Mestinya teh kamu yang mendapat perlindungan dari bapakmu.
Dunia teh memang sudah terbalik.
Bapakmu malah yang membuat tidak kamu aman.
Sejak putus sama Entin.
Kang Mul gak bisa tidur.
Kang Mul memohon sama Entin.
Tapi kasih saya waktu beberapa hari untuk berpikir.
Kalau Kang Mul memaksa.
Kalau Entin butuh waktu.
Kang mau pamit dulu ya.
Tahu. Tiap hari nanyain aku.
Udah makan, udah mandi, udah tidur, udah, udah, udah, udah.
Teng teng teng teng.
Teng teng teng.
Hidup tidak beraturan.
Kamu renungkan sendiri saja.
Apakah Dede itu baik atau tidak buat kamu.
Untung saja ini teh rumah si Neneng.
Saya ini pasti sudah diusir sama dia.
Hidup tidak beraturan.
Kamu renungkan sendiri saja.
Kedatangan saya ke sini untuk niat baik, Mak.
Mau ke mana? Duduk aja dulu.
Dari mana sih kita bisa tahu kalau kita tuh cinta apa enggak sama seseorang?
Kalau engkom nggak ada, saya kesepian.
Kalau engkom pergi, saya khawatir.
Saya nggak mau nyakitin engkom karena takut disakiti.
Saya bahagia banget kalau lihat mereka bahagia.
Dari mana kita tahu kalau orang itu cinta apa enggak sama kita?
Ya, kalau engkau memang.
Emang udah gak cinta sama saya, dia tahu kok caranya untuk pisah.
Tapi Engkom gak pernah selingkuh.
Selama cinta itu ada, gak akan pernah terjadi perselingkuhan.
Piring boleh pecah semua.
Pintu boleh rubuh karena sering dibanting.
Tapi keinginan untuk bersama orang lain gak ada.
Yang ngerasain itu saya.
Alhamdulillah rumahnya teh udah laku.
Alhamdulillah. Insya Allah 2 atau 3 hari transferannya masuk.
Ini uang paling besar yang pernah Akang dapat dari keringat Akang sendiri. Akang teh nggak mau salah.
Akang pengen beli kios kecil, insya Allah uangnya cukup. Seperti Akang bilang kemarin, Neng kan bisa.
Jahit. Nah, Neng buka jahitan. Biar Neng ada kegiatan. Gak suntuk tiap hari di rumah.
Jangan-jangan dokter Clara lagi.
Assalamualaikum. Bukan, Neng. Suaranya laki-laki.
Sobri. Maaf, Kang, saya ke sini nggak mengganggu. Ayo, ngobrol sambil duduk.
Mestinya teh kamu yang mendapat perlindungan dari bapakmu.
Dunia teh memang sudah terbalik.
Bapakmu malah yang membuat tidak kamu aman.